Demonstrasi mahasiswa yang hari ini digelar di Kompleks Parlemen di Senayan, Jakarta.
Melibatkan sejumlah elemen massa.
Ada sejumlah tuntutan yang dilayangkan, namun yang menjadi sorotan adalah
Penolakan mahasiswa atas wacana perpanjangan masa jabatan Presiden Jokowi.
Yang sempat dilontarkan oleh pejabat dan elit politik.
Apa tujuan utama dari demonstrasi hari ini dan kepada siapa sebetulnya?
Tuntutan tersebut dialamatkan.
Sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Kami cek kemudian ke Kaharudin, Koordinator BMSI.
Halo, selamat malam Kaharudin.
Selamat malam, Bang.
Oke, dan juga ada Bang Ade Napitupulu, politikus PD Perjuangan.
Bang Adian, selamat malam.
Sambil kita memperbaiki sambungan komunikasi.
Saya ke Kaharudin terlebih dahulu.
Kaharudin, ini demonstrasinya sudah berlangsung pada hari ini.
Sudah digelar dan sudah selesai.
Tapi ada skenario pergeseran skenario ya.
Dari yang tadinya ke istana kemudian ke DPR dan ada sejumlah tuntutan.
Tapi tuntutan yang paling disoroti adalah soal menolak perpanjangan masa jabatan.
Jadi sesungguhnya demonstrasi yang dilakukan oleh BMSI hari ini.
Ini dialamatkan kepada siapa?
Tentu ini strategi dari kawan-kawan dari Aliansi BMC berdiskusi terkait tentang perpindahan ini.
Dan pada tanggal 8 April itu kita sudah memberikan surat pemberitahuan terkait tentang.
Titik aksi kita sebagaimana di DPR RI.
Dan berdasarkan pertimbangan kawan-kawan ketika kita melakukan di istana.
Tentu apa goal yang ingin tercapai.
Dan kita sudah melakukan aksi massa di istana pada tanggal 21 Oktober 2021.
Ada 12 tuntutan dan pada tanggal 28 Maret ada 6 tuntutan.
Dan tentu ketika kita ke istana kita meminta Bapak Presiden untuk menjumpai kita.
Berdasarkan hal tersebut tentu tidak bisa di istana ketika kita melakukan hal tersebut.
Oleh karena itu berdasarkan analisa juga dan bahkan ternyata pembacaan kita benar di Hamin 1.
Benar bahwa dari Presiden mengadakan rapat saat itu pada H-1 di hari Minggu ya.
Di hari Minggu sebelum aksi nobar berlangsung terkait tentang bagaimana penyelenggaraan pilkada serentak ini.
Dan ini yang perlu kita kawal juga terkait tentang hal tersebut.
Sehingga kita memang melakukan di DPR jauh-jauh hari sudah kita memang strateginya di sana.
Dan tentunya amandemen ini kan anggota dewan.
Hari ini kita meminta hal tersebut kepastian agar tidak terjadinya pengkhianatan dalam mengkhianati konstitusi negara ini. Dan
Dan tentunya itu yang kita lakukan dan alhamdulillah kajian dan tuntutan kita sudah.
Dan goal kita di
DPR RI adalah bagaimana pimpinan DPR RI menjumpai kita.
Menjumpai kita, bukan kita yang menjumpai di dalam gedung.
Dan tadi sudah dijumpai dan bahkan naik di mobil komando bersama Wakil Ketua DPR RI.
Ada 3 orang dari anggota Dewan, Wakil Rakyat, dan juga satu dari kepolisian yakni Kapolri seperti itu.
Oke, jadi perubahan skenario ini secara tidak langsung Anda mau mengatakan ini.
Karena sudah ada pernyataan dari Presiden kemarin?
Tidak benar bahwa hal tersebut kita memindahkan.
Karena memang udah jauh-jauh hari kita memang udah memberi surat pemberitahuan aksi di DPR RI.
Jadi memang kita memberitahuan karena juga menjaga beberapa kelompok.
Karena memang diisukan bahwa gerakan mahasiswa ini ada ditunggangi oleh kelompok-kelompok tertentu.
Dan ini menjadi penegasan bahwa gerakan mahasiswa itu murni dari gerakan mahasiswa.
Sehingga tidak bisa dibaca oleh siapa pun tentang strategi dari.

jadi memang sudah diberitahuan karena juga menjaga beberapa kelompok kelompok tertentu

Karena memang ketika H-1 tiba-tiba ke DPR.
Padahal jauh-jauh hari bersama tim di internal itu memang sudah sepakatin di DPR RI.
Agar untuk menjaga keamanan, mungkin kios lebih tinggi di istana daripada DPR.
Walaupun hari ini terjadi kios.
Dan itu memang sudah bubar, kita sudah menarik mundur saat chaos itu terjadi dari aliansi BEM.
Jadi ketika chaos itu terjadi itu bukan dari aliansi BMC seperti itu.
Baik, jadi tuntutannya adalah ke anggota DPR, ke DPR, bukan ke Presiden Joko Widodo.
Ini penegasan saja karena.
Kita menggunakan ke DPR RI tentu menyampaikan 18 tuntutan ini ke presiden gitu.
Untuk sebagai penyambung lidah dari aspirasi.
dan haruslah kuat pengawasan dan pengontrolan
Haruslah kuat pengawasan dan pengontrolan.
Dari DPR itu selaku legislatif pengawas kepada eksekutif.
Itu yang perlu kita sadarkan wakil rakyat pada hari ini.
Oke, saya ke Bang Ade Napitupulu.
Ini ada wakil rakyat juga.
Bang Adian juga yang juga pernah menjadi elemen dari mahasiswa yang berdemonstrasi ya Bang Adian.
Bagaimana Anda melihat aksi demonstrasi yang dilakukan mahasiswa hari ini dengan segala dinamikanya, ada perubahan?
Ada kemudian tadinya disebutkan di istana tapi kemudian sekarang ke DPR.
Dan salah satu poinnya adalah masih soal Jokowi tiga periode atau perpanjangan masa jabatan.
Kalau menurut saya tidak mau masuk ke wilayah kenapa mereka pindah.
Itu strategi mereka lah.
Mereka punya hitungan sendiri soal itu biarkan saja.
Yang kemudian menjadi pembahasan dalam pikiran saya adalah.
Kan kemarin sudah dibatasi, sudah dijelaskan bahwa memang pemilu tidak berubah.
Dan kalau kita bicara tentang mekanisme ketatanegaraan.
Kita tinggal menghitung komposisi.
Bagaimana sih merubah pasal dalam undang-undang dasar, dalam konstitusi?
DPD dan DPR RI harus bertemu.
Oke, kita baca dong.
Bagaimana komposisi menolak dan setuju perubahan konstitusi terkait pilpres, terkait pemilu.
Sekian persen, sekian persen. Oke, di DPD bagaimana?
Jadi memang sejak awal kita sudah katakan berkali-kali.
Saya sudah membuat rilis terkait tentang komposisi itu berkali-kali.
Sudah saya sampaikan, kecil sekali, sangat kecil sekali kemungkinan terjadi perubahan konstitusi.
Lalu itu ditegaskan lagi oleh Presiden 2 hari lalu kalau tidak salah.
Nah, kalau itu tetap menjadi tuntutan teman-teman.
Bagaimana kita menuntut sesuatu yang sudah dijawab?
Kan kita menuntut karena tidak ada jawaban.
Tapi kan sudah dijawab.
Nah, dalam konteks itu menurut saya menarik untuk kita bahas.
Ada syarat minimal untuk merubah konstitusi.
DPR bisa nggak merubah konstitusi? Nggak bisa.
Harusnya tadi yang diminta datang tidak cuma DPR.
Dpd-nya juga harus ngomong di depan teman teman tadi untuk menyampaikan.
Karena perubahan konstitusi itu tidak di DPR.
Tapi DPR dan DPD berkumpul menjadi MPR.
Kira-kira seperti itu.
Nah, maksud saya memahami tentang mekanisme ketatanegaraan itu juga penting.
Lalu kedua misalnya tentang BBM.
Saya kadang-kadang pengen juga saya diskusi dengan teman-teman.
Kenapa Pertamax ditolak naik?
Kalau pakai ukuran premium Pertalite.
Itu pun karena berbagai sebab dan faktor.
Nah, bagaimana rupanya teman-teman menghitung soal kenaikan BBM?
Yang naik cuma Pertamax saat ini.
Nah, kan ini perlu kita diskusikan.
Biar saya juga menangkap maksudnya apa.
kesannya apa gitu loh oke
baik bang adian jangan lupa
Apa gitu loh. Oke, baik.
Bang Adian, jadi kalau kemudian pertanyaannya sudah dijawab oleh Presiden kemarin,
Menurut Anda demonstrasi tuntutan soal perpanjangan jabatan dan juga penundaan pemilu tidak lagi relevan maksud Anda?
Maksudnya begini loh.
Kita kan menuntut sesuatu yang tidak ada jawaban.
Di mana bingung, kita ragu, kita tuntut.
Kita butuh ketegasan.
Kemarin karena banyak suara dari menteri.
Teman-teman melihat ini arahnya istana.
Lalu Presiden sudah sampaikan tetap.
Artinya sudah terjawab dong.
Lalu pindah ke DPR, kenapa? Butuh penegasan.
DPR sejak awal sudah tegas.
Konferensi pers Komisi 2 berkali-kali pernyataan sikap mereka terhadap media.
Komposisi suara partai yang menolak perpanjangan jauh lebih banyak.
Kalau digabungkan DPD dan DPR, mutlak akan menolak perpanjangan.
Artinya itu sudah sangat jelas.
Yang menolak perpanjangan pasti menang di parlemen.
Nah, itu dua hal sudah terjawab dong, istana sudah terjawab, ini sudah terjawab.
Nah, kenapa masih dipertanyakan? Oke.
Kita harusnya mempertanyakan yang tidak ada jawabannya.
Saya ke Kaharudin.
Sudah menurut Bang Adian sudah ada jawabannya.
Apalagi dipertanyakan apakah masih ada kekhawatiran lagi soal penundaan pemilu dari teman-teman mahasiswa padahal sudah dijawab oleh Presiden kemarin?
Ya, terkait tentang hal tersebut kan udah muncul di tahun
2019 dan bahkan di 2022 pernyataan dari Presiden adalah wacana penundaan pemilu ada demokrasi pelaksanaan inkonstitusional.
Namun kan hari ini kita butuh penegasan dari beberapa elemen.
Jangan sampai konstitusi negara ini dipermainkan.
Dan itu penegasannya.
Dan juga dari mahasiswa bukan hanya tentang penolakan penundaan pemilu.
Tapi banyak tuntutan yang perlu kita sampaikan.
Contoh ketersediaan, kestabilan, dan ketersediaan bahan pokok.
Kemudian bagaimana hari ini kepada anggota dewan hari ini menunda dan mengkaji ulang ibu kota negara baru.
Kan itu salah satu tuntutan kita yang berada dari 18 tuntutan tersebut.
Bagaimana mengevaluasi mafia minyak goreng.
Dan memang bukan penundaan pemilu saja gitu kan.
Tapi hari ini kita menyorot terkait tentang penundaan pemilu dua ribu dua puluh.
Itu yang sebenarnya kenapa kita ke wakil rakyat hari ini ya.
Wakil rakyat hari ini ya harus mendengarkan aspirasi rakyat.
Bukan aspirasi dari partainya.
Kan itu yang terlihat saat ini.
Bagaimana dominan dari partainya pada dominan suara dari rakyat gitu.
Bukan dari partai.
Itu yang salah satu kritikan yang kita sampaikan.
Dan juga ada beberapa aksi daerah dari berbagai daerah hari ini.
dan sebelum dari tanggal dua puluh delapan sampai tanggal dua puluh delapan

Dan juga melaksanakan aksi daerah.
Dan kita meminta kepada wakil rakyat hari ini DPR RI.
Agar menyambut aspirasi tersebut dari berbagai daerah.
Tampaknya terputus, saya cut dulu.
Saya ke Bang Ray Rangkuti.
Bang Rey mencermati dinamika yang terjadi pada hari ini.
Dan mungkin sebelumnya.
Apakah memang kalau kita bicara soal relevan atau tidak?
Ini masih relevan?
Kemudian masih mempertanyakan soal penundaan pemilu.
Setelah adanya pernyataan Presiden kemarin?
Iya, itu kan sebetulnya manfaat dari gerakan mahasiswa yang sekarang ini.
Adalah para elit berlomba lomba menyatakan tidak akan melakukan penundaan pemilu.
Karena sebelum gerakan mahasiswa pada tanggal ini ya.
Dilakukan oleh mahasiswa.
Para elit masih bergenit-genit ria dengan rencana.
Ada yang menyatakan penundaan.
Ada yang mengatakan big data.
Ada yang menyatakan ini itu.
Ada yang mengelola dukungan dukungan dari berbagai pihak.
Termasuk kepala desa.
Soal penundaan dan perpanjangan masa jabatan gitu.
Semua kan seolah olah sekarang berbalik badan.
Ketika mahasiswa mengatakan kami akan turun ke jalan.
Dan saya kira nggak bisa di apa namanya itu ya, dipandang sebelah mata gerakan mahasiswa ini.
Karena merupakan reaksi dari berbagai aksi yang dilakukan secara terbuka.
Oleh kelompok kelompok yang menyatakan dukungan tiga periode.
Dan ingat loh ya.
Sebelum ada dukungan dukungan terbuka di dalam bentuk mobilisasi terhadap tiga periode itu.
Perdebatannya memang semuanya masih wacana.
Mereka yang mendukung tiga periode itu wacana.
Kita yang menolak tiga periode itu juga wacana gitu.
Tapi ketika ide itu mulai dikonkretkan di jalan.
Dalam bentuk dukungan dukungan.
Ya nggak bisa disalahkan kalau kemudian juga ada.
dan reaksi itu dilakukan oleh pemerintah
Dan reaksi itu dilakukan oleh mahasiswa.

Dan setelah mahasiswa merespon aksi aksi yang di lapangan.
Yang menyatakan dukungan dukungan terhadap perpanjangan masa jabatan dan tiga periode itu gitu.
Baru sekarang semua seperti bolak balik badan ya.
Presiden tiba-tiba berpidato.
Saya taat konstitusi, saya taat konstitusi ya.
Tidak ada penundaan pemilu, tidak ada penundaan pemilu.
Padahal sebelumnya beliau seperti moderat.
Ya, membiarkan saja wacana ini berlangsung ya.
Menegur, tidak memberi, apalagi memberi sanksi kepada menteri-menteri yang dianggap merupakan pemicu.
Isu yang berkembang pada hari ini gitu.
Dan oleh karena itulah di satu segi yang lain kita juga bisa memahami psikologi kawan kawan mahasiswa.
Karena belajar dari pengalaman kita, beberapa kali Presiden Jokowi mengatakan sesuatu yang sebetulnya yang terjadi adalah yang sebaliknya gitu.
Tidak ingin merevisi undang undang KPK.
KPK, terjadi revisi undang undang KPK.
Tidak ingin hasil TWK dilaksanakan, yang terjadi hasil TWK dilaksanakan.
Berulang kali presiden mengatakan tiga periode itu dan perpanjangan masa jabatan itu menampar wajah saya.
Tapi para pembantunya di ring istana itu justru kelihatan bergairah ya untuk mengkampanyekan tiga periode ini dengan berbagai cara ya.
Berbagai apa namanya itu.
Termasuk mengungkap big data yang sampai sekarang kita nggak tahu.
Di mana itu big data yang disebutkan itu gitu ya.
Nah, jadi kalau tiba-tiba sekarang semua berbalik ya.
Inilah salah satu manfaat dari gerakan mahasiswa itu, mempertegas yang memang sudah harus tegas.
Ya, presiden jika penting menurut saya mengatakan dua hal.
Pertama, saya sebagai Presiden Republik Indonesia menyatakan tidak bersedia diperpanjang masa jabatan dan tidak akan mau ya melanjutkan ketiga periode.
Serta yang kedua itu memberi ancaman kepada para menterinya, pembantunya.
Siapa pun setelah hari ini masih mengutarakan, mewacanakan ide perpanjangan masa jabatan ataupun penundaan pemilu, saya akan copot gitu.
Saya kira kalau presiden mau mengatakan hal yang seperti itu, sedikit banyak akan menurunkan yang meningginya ke tingkat ketidakpercayaan publik.
Di antaranya adalah kalangan mahasiswa terhadap berbagai ucapan yang disebutkan oleh presiden.
Harus kita ingat loh ya, kalau sebetulnya ya.
Ucapan presiden tentang.
Menampar wajah saya itu sekitar setahun yang lalu.
Tetapi apa yang terjadi?
Yang terjadi justru adalah ya para pembantu presiden semakin aktif ya mengkampanyekan perpanjangan masa jabatan dan periodisasi ya perpanjangan periodisasi masa jabatan presiden gitu. Enggak, jadi bisa.
Jadi reaksi inilah yang sebenarnya dilakukan oleh masyarakat secara umum.
Tiga periode itu yang kemudian sekarang direaksi lagi oleh mahasiswa.
Kalau mobilisasi mobilisasi terhadap upaya tiga periode itu makin kentara.
Lapangan gitu.
Ya, Bang Adian silakan.
Ya begini Rey, maksud gua.
Maksud saya begini.
Kenapa yang dilihat cuma tiga menteri ini?
Pendukung presiden kan tidak cuma tiga menteri ini.
Ada menteri-menteri yang juga berangkat dari partai-partai.
Ada PDI Perjuangan yang secara tegas sikapnya menolak perpanjangan, menolak tiga periode.
Kita bertarung dalam perdebatan-perdebatan terbuka dengan mereka yang mendukung tiga periode maupun perpanjangan.
Kenapa tidak dilihat juga bahwa kita mewakili suara dari presiden?
Saya sampaikan 23 Desember saya bertemu presiden dan saya tanya tentang pemilu.
Dan kita masih berbicara tentang pemilu 2024.
Saya bertemu dengan lingkaran terdekat presiden dan saya tanya sama mereka.
Bagaimana perpanjangan, bagaimana tiga periode.
Mereka jelaskan pada saya.
Tidak mungkin. Kenapa?
Karena presiden dengan keluarganya beberapa kali sudah meminta informasi tentang tanah dan rumah yang nanti akan ditunjuk oleh negara untuk dimiliki oleh mantan presiden.
Langkah itu konkret.
Dalam banyak pernyataan saya di media, kita jelas menolak perpanjangan, jelas menolak tiga periode.
Kenapa yang menolak juga tidak dianggap sebagai bagian dari suara presiden?
Suara keinginan presiden.
Kenapa tiga orang menteri kemudian mengalahkan sekian puluh menteri yang lain?
Ini juga menarik menurut saya, Rey.
Kenapa? Kita selalu menyimpulkan apa yang mau kita dengar.
Kita bahkan mendengar apa yang mau kita inginkan dengar.
Waktu kemarin misalnya. Direspon ya? Ya.
Ya, lanjut.
Ya, jadi yang saya mau katakan itu kepada Bung Adian.
Ketidakpercayaan publik terhadap Presiden Jokowi dan maksud saya juga terhadap partai-partai itu tidak muncul dengan tiba-tiba.
Orang kan tidak bisa mengatakan bahwa PDI hari ini mengatakan tidak, besok tidak, besok juga tidak gitu.
Jadi sebetulnya apa pun ini akumulasi yang terjadi kepada partai politik, bahkan juga kepada presiden dan istilah saya lingkaran presiden.
Diakibatkan oleh apa yang mereka tanam sebelumnya gitu.
Sejak dari revisi undang undang KPK, sejak omnibus law, sejak undang undang yang lain.
Di mana partai-partai politik kesan awalnya menolak lalu mendukung, terkesan awalnya tidak menerima lalu menerima, dan seterusnya.
Seterusnya itu gitu. Untuk
Hari ini misalnya PDI Perjuangan bahkan menarik. Jadi kalau kemudian mahasiswa dalam hal ini ya
Menarik pengajuan PPh.
Agar tidak ada perubahan konstitusi apa pun yang bisa ditumpangi.
Dan pada saat yang bersamaan sebetulnya mau mengatakan bahwa PDI Perjuangan ya atau Partai Nasdem jangan mundur dari sikap kalian juga gitu.
Mestinya Saudara Adian menarik itu pesannya.
Jadi sekaligus mengatakan kepada presiden, presiden Anda harus lebih tegas, saat yang bersamaan juga mengatakan kepada partai-partai.
Yang saya kira ya tingkat kepercayaan kawan-kawan mahasiswa juga kepada partai nggak terlalu tinggi.
Agar tidak boleh ini jadi bolak balik.
Jangan hari ini mengatakan tidak.
Besok kemudian, ya, itu kan kira-kira.
Ya, kita break dulu ya Bang Rey, Bang Adin dan juga Kak Harudin.
Usai jeda kita akan coba gali lagi lebih jauh.
Karena yang kemudian menjadi dikhawatirkan adalah ada beberapa pernyataan yang justru menjadi berbeda.
Dan ini dinilai juga oleh sebagian pihak bahwa pernyataan presiden belum bisa juga meredakan isu soal wacana tiga periode ini.
Kita akan diskusikan nanti usai jeda, kami akan segera kembali.
Bang Adian, bagaimana menjawab keraguan?
Bahwa bukan berarti apa yang disampaikan Presiden kemarin.

Beberapa tahun yang lalu. Loh, enggak dong, itu kan dua konteks yang berbeda. Yang disampaikan dari ini kan contohnya tidak sama. Kenapa tidak ada keterlibatan MPR? Ini kan
Keterlibatan MPR. Level perubahan konstitusi dan level
Perubahan undang-undang itu dua hal yang tidak bisa dibandingkan sama. Itu loh. Kalau kemudian kita harus memaksa MPR, itu kan berarti mempertemukan.
DPR dan DPD duduk bersama-sama. Yang diyakinkan ratusan orang dan jangan.
Salah loh, DPD bukan perwakilan partai. Dia bisa bersikap sendiri dan sebagainya. Seperti itu. Nah,
Contohnya tidak tepat contoh Ray ini. Apalagi.
Kalau kemudian kita lihat.
Kesungguhan PDI Perjuangan. Dia sampai menarik berkas PPHN loh agar tidak ada satupun.
Sidang terkait dengan perubahan konstitusi agar tidak ditumpangi. Itu juga langsung.
Sebuah sikap. Tapi kalau kemudian semua selalu
Meragukan, ya terserah juga. Presiden sudah ngomong ragu, DPR komposisinya.
Sudah seperti ini ragu, lalu bagaimana? Ya, ya lalu aksi.
Bagaimanapun juga yang dituntut itu apa? Kepastian dari.
DPR diragukan, presiden diragukan. Ya, mahasiswa aksi. Nah, setelah mahasiswa aksi, semua baru sekarang kelihatan.
Untuk menyatakan menolak ya, kelihatan ya. Tapi belum tentu itu, karena harus diingat ya, antara menunda pelaksanaan pemilu.
misalnya juni ini kita mengatakan tahapan pemilu dilaksanakan
Meskipun secara praktek ketenaga.

Diatur oleh undang-undang. Ada empat syarat menunda pelaksanaan pemilu. Pertama adalah.
Ya, terjadi bencana.
Alam. Kedua adalah gangguan keamanan. Yang ketiga adalah terjadi.
Ketertiban sosial. Dan yang keempat itu poin.
Khawatirkan itu poin keempat. Dan atau.
ya karena ada penundaan pelaksanaan pemilu
Oleh karena itu, ya meskipun secara teks ya.
Pernyataan Pak Jokowi ataupun misalnya sikap PDI Perjuangan.
Katakanlah sudah tegas-tegas menyatakan menolak penundaan pemilu, tapi kalau ada yang mengatakan.

Waktu 5 tahun periode jabatan tidak lama, tidak butuh merubah.
Konstitusi. Tapi kalau penundaan.
Merubah konstitusi dong. Karena konstitusi membatasi masa jabatan presiden 5 tahun. Penundaan.

Tapi tidak lebih dari rentang itu.
Terlibat karena konstitusi juga mengatakan.
Kalau penundaan pemilu dilaksanakan, itu udah potensial akan melebihi batas waktu. 5 tahun berikutnya. Artinya kalau dia itu, Maka harus dirubah konstitusinya. Bang Ray ditahan dulu.
Undang-undangnya lagi. Iya dong. Ini loh, Bung Adian, kalau penundaan.
Penundaan itu kan berefek pada dua hal. Pertama, menunda.
Keseluruhan tahapan pelaksanaan pemilu, bisa tuh.
Misalnya Juni ini kita mengatakan tahapan pemilu di.
Dilaksanakan, tapi ada katakanlah misalnya bencana.
Alam terjadi pada bulan April atau Mei gitu, ya artinya.
Seluruh tahapan pelaksanaan bila ditunda itu.
Artinya apa? Bisa dilaksanakan ya setelah tahun 2000.
Akibat dari
Itu apa? Ya amandemen. Mau tidak.
Mau. Amandemennya apa, Pak? Ya karena ada penundaan pelaksanaan pemilu.
Baik. Kira-kira begitu tuh. Ketika kita bicara amandemen.
Atau penundaan karena sebagian tahapan pelaksanaan pemilu. Kalau kita berbicara amandemen, itu tidak lagi sebatas merubah undang-undang. Jadi misalnya sudah sampai ke penetapan partai politik. Dia merubah konstitusinya. Tapi terjadi empat hal itu juga bisa ditunda. Itulah yang saya katakan. Karena
Undang-undangnya begitu. Baik, Bang Rey dan Bang
Tidak semudah merubah undang-undang. Iya. Kalau yang sampaikan soal Ya, tentu saja tidak semudah itu, Bung Adian.
Setidaknya ada dasar. Dasarnya apa? Dasarnya konstitusional juga. Yaitu apa? Bukan.
Diatur oleh undang-undang pemilu. Undang-undang pemilu mengatakan boleh. Mau tidak mau MPR yang berbuat. Oke, baik. Kalau begitu, terlepas dari keraguan.
Apa pun, ayo kita bicara komposisi suaranya di sana. Oke, ya. Ayo kita bicara bagaimana sikap partai-partainya. Oke, ya. Khawatir. Ya. Boleh khawatir. Partai juga.
Saya, Bung Adian, pentingnya gerakan mahasiswa yang sekarang ini. Kenapa tidak? Ya, baik Bang Adian dan

Baik Bang Rey dan juga Bang Adian.
Itu jauh hari sebelum aksi hari ini sudah disampaikan. Baik, Bang Adian dan juga Bang Rey.
Sekarang saya ke Bang Adian kalau begitu.
bang adrian dalam beberapa pernyataan media anda
Anda mengatakan bahwa demonstrasi mahasiswa ini salah alamat.
Jadi kalau kemudian mau menyampaikan aspirasi.
Soal menolak Jokowi tiga periode atau apa pun namanya.
Ini kemudian aspirasi ini dialamatkan kepada siapa?
Ke menteri-menteri yang bicara tiga orang itukah?
Atau ke partai politik atau ke mana?
Kita bisa perdebatkan.

Itu keinginan Jokowi disampaikan oleh orang.
Lain. Semua bisa kita perdebatkan.
Tapi yang kita dengar.
Yang faktanya ini tidak pernah disampaikan Presiden Jokowi.
yang menyampaikan menterinya
Yang menyampaikan menterinya.
Kenapa tidak menterinya yang dikejar?
Yang menyampaikan ketua partai politik.
Kenapa tidak partainya yang dikejar?
Kan itu juga.
Satu pertanyaan saya.
Kita kan tidak bisa berdebat dan

Loh, mungkin saja dong Jokowi pakai menterinya.
Mungkin saja dong Jokowi pakai si ini.
Ya, kalau kita bicara kemungkinan dan asumsi.
Seperti itu. Semuanya.
Terlepas dari analisa asumtif.
Menterinya ngomong. Kejar.
Itu dong. Lalu.
Dan DPD-nya yang dikejar.
Tadi yang keluar hanya pimpinan DPR.
Kejar juga dong.
Karena perubahan konstitusi itu.
Dilakukan bersama-sama DPR dan
DPD. Ini yang menurut saya.
Pemahaman ketatanegaraan kita.
Kita pelajari dulu.
Apakah cukup ke DPR saja?
Tidak ke DPD, tidak cukup dong.
Kalau harus merubah konstitusi, dua-duanya.
Harus diminta ketegasan.
Jadi tidak tepat kalau kemudian demo ini dialamatkan.
Kepada Presiden Joko Widodo tuntutannya menurut Anda?
Dia tidak pernah ngomong itu.
Dia tidak pernah bicara tentang.
Perpanjangan. Bahkan dia katakan.
Nanti yang akan bilang konstitusi.
Lah saya akan jawab, konstitusi.
Yang berlaku hari ini.
Karena Jokowi bicara hari ini.
Tidak tahu. Oke.
kita tidak tahu
Kita berdebat.
Kalau kita berdiskusi.
Tapi basic kita asumsi, ya jadi debat kusir dong.
Oke, baik Bang Adian. Saya ke Bang Ray Rangkuti.
Bang Rey, jadi begini.
Kenapa kepada Pak Jokowi? Itu kan pertanyaannya.
Ya karena dua.
Asumsi pertama adalah.
Justru Pak Jokowi diingatkan.
Oleh mahasiswa itu ada.
Beberapa pembantu beliau.
Dulu, Bang Adian. Mengatakan.
Ya ditegur gitu loh.
Kalau enggak ya diberi sanksi.
Gitu kan, itu pertama.
Maksudnya gini, Nah, yang kedua.
Kita bisa berdiskusi. Ada pernyataan.
Pak Jokowi di awal pembentukan.
Kabinet ini dahulu bahwa.
Presiden mengatakan tidak ada.
Yang ada adalah visi misi presiden.
Jadi yang dilakukan oleh menteri-menteri ini.
Bukan hanya tidak ada pada visi misi.
Presiden, bahkan bertentangan.
Dengan visi misi presiden.
Dan presiden seolah membiarkannya.
Kan ini ibarat pasukan.
Ya, pasukan ini yang balelo.
Yang ada adalah malah biarkanlah.
Ini kan demokrasi.
Bahkan ketika menteri-menteri.
Melakukan tindakan yang bertentangan dengan.
Itu mestinya udah harus ditegur dan diberi sanksi.
Ucapan dan tindakan menteri itu.
Bertentangan bukan saja dengan visi misi.
Tapi bertentangan dengan konstitusi negara.
Alih-alih presiden memberikan sanksi.
Menegur pun tidak gitu.
Nah, ini kan yang saya sebutkan tadi.
Makanya mestinya harus ada.
Pernyataan tegas dari presiden.
Betapa marahnya beliau terhadap.
Pembantunya dengan ucapan.
Siapa pun setelah ini.
Tiga periode atau perpanjangan masa jabatan.
Saya akan copot jabatannya.
Oke, tapi kan yang kemarin.
Kalau presiden Begini, begini.
Ya mungkin ya.
Ya, aksi-aksi mahasiswa.
Lagi, perlu harus sekali lagi lagi di jalan.
Dan lebih dari itu tentu.
Kita harapkan tidak perlu ada lagi.
Semacam mobilisasi mobilisasi.
Oke, baik, Bang Rey.
Kalau dikatakan presiden yang berkeinginan. Yang menyatakan tiga periode.
Jangan kita menjadi peramal.
Terhadap orang lain.
Asumsi ini nggak bisa kita jadikan.
Sebagai dasar bagi kita untuk berargumentasi.
Asumsi ini keinginan presiden.
Asumsi berdasarkan tidak bisa.
Apalagi kalau kemudian.
Sampai pada tindakan yang berdasarkan asumsi.
Oh tidak dong, Rey.
Ini persoalan intelektualitas kita.
Kamu menyatakan asumsi-asumsi.
Yang saya katakan itu adalah.
Tidak, presiden di
Awal pembentukan kabinet itu menyatakan.
Tidak ada visi misi menteri.
Sekarang ada menteri menteri beliau.
Bukan hanya bertentangan dengan visi misinya.
Tapi bertentangan dengan konstitusi.
Apa yang dilakukan oleh presiden?
Bukan hanya mendiamkannya.
Tapi memberi jabatan baru.
Terhadap yang bersangkutan. Baca dulu.
Ada menteri yang menyatakan big data.
Yang sampai sekarang big data itu.
Tidak pernah disampaikan kepada publik.
Dalam visi misi dia atau.
Presiden mengatakan ya ini demokrasi.
Politik itu adalah soal persepsi juga, Bung Adi.
Baik, Bang Adian dan juga Bang Rey.
Sesuatu yang bukan bagian visi misi kita anggap sebagai visi misi. kemudian
Belum ada suasana yang secara
belum ada suasana yang secara tegas
Yang disampaikan oleh Bang Rey dan juga Bang Adian.
Sangat menarik diskusinya.
Tapi kemudian saya ingin kemudian ke Bang Rey dan juga Bang Adian.
Jadi setelah kemudian ada demonstrasi ini.
Sudah ada pernyataan dari Presiden.
Jadi menurut Anda.
Ini juga masih harus tetap dikawal.
Sehingga soal wacana tiga periode.
Tidak benar-benar selesai.
Tidak benar-benar tamat.
Saya mencium ada kemudian aroma ketidakpercayaan.
Dari Bang Ray Rangkuti tampaknya.
Presiden kembali berpidato menyatakan.
Bahwa beliau sebagai presiden.
Menyatakan tidak akan mau dipilih.
Untuk periode yang ketiga.
Atau diperpanjang masa jabatan.
Dan yang kedua menyatakan.
Siapa pun di antara anggota kabinet.
Yang masih berbicara tentang perpanjangan masa jabatan.
Beliau tidak akan segan-segan untuk mencopotnya.
Dan yang kedua tentu saja.
Segera ya selesaikan pembahasan.
Entah itu tahapan.
Entah itu biaya.
Yang berkenaan dengan pelaksanaan pemilu.
Hingga dapat menumbuhkan kembali.
Kepercayaan masyarakat terhadap.
Isu yang menyatakan bahwa.
Tidak akan ada penundaan pelaksanaan pemilu.
Karena seperti yang saya sebutkan tadi.
Secara aturan masih memungkinkan pemilu ini dilaksanakan.
Yang kalau itu tidak betul-betul diawasi oleh masyarakat.
Apalagi ada menteri.
Dan presiden.
Berlindung di belakang.
Ini kan demokrasi.
Bang Adian sekarang mulai juga.
Muncul desakan agar presiden tegas.
Bahkan menegur, bahkan mengganti menterinya.
Yang masih saja bicara soal wacana tiga periode.
Anda sepakat soal itu, Bang Adian?
apa itu pak lu
Bagaimana sikap presiden terhadap menterinya?
Itu urusan presiden.
Dia mau kasih sanksi teguran.
Teguran tertulis atau apa itu urusan presiden.
Tapi yang saya bingung adalah.
Presiden tidak pernah bicara perpanjangan dan tiga periode.
Jadwal pemilu sudah ditetapkan.
KPU sudah dipilih.
DPR tidak pernah berbicara secara kelembagaan.
Institusi tentang perpanjangan dan tiga periode.
Ray masih berangkat dari asumsi itu mungkin.
Bagaimana kita akan berdiskusi dengan asumsi-asumsi?
Argumentasi yang bersifat asumtif.
Lalu kita kembangkan kalau itu menjadi sebuah fakta.
Itu menurut saya tidak bisa.
Seluruh rangkaian tahapan pemilu.
Dari pembentukan KPU.
Pansel KPU, semua sudah benar.
komisi dua sudah menyebutkan
Sudah menyatakan sikapnya.
DPD sudah menyatakan sikapnya.
Presiden kemarin sudah bicara lagi seperti itu.
Lalu Ray masih minta.
Mau berapa kali harus disampaikan? Ini kan mengulang.
Oke, baik, Bang Adian.
fakta tentang ketentukan kpu
Tadi Bung Adian.
Kpu. Presiden dengan
Baik Bang Adian, baik Bang Rey.
Hitungan dana KPU dan sebagainya tidak dianggap sebagai fakta. Bagaimana kemudian
ini bukan masalah saya
Adian. Halo. Aturan itu dirubah karena menggolkan dianggap sebagai fakta. Oke. Ini kan masalah. Oke, baik.
Saya harus tutup diskusi.
Tapi diskusi yang sangat menarik.
jadi semua atas atas ini
Akan fokus. Jangan dibilang asumsi, Oke, baik.
Baik, Bang Ray Rangkuti.
Siapa yang menanam.
kalau ini penulis
penulis yang menanam
Terima kasih Bang Ray Rangkuti.
Dan juga Bang Adian Apitupulu.
Dengan asumsi. Kita lanjutkan.
Nanti diskusinya di lain kesempatan.
Tidak bisa menjadi parameter.
Tapi ini diskusi yang sangat menarik.
Saya yakin juga pemirsa menikmati dialektika.
Antara Bang Rey dan juga Bang Adian.
Yang sekarang kita perlu fokus adalah seperti apa.
Kemudian persiapan pemilu 2024.
Dan kita akan kawal bersama.
Soal menjaga konstitusi ini.
Terima kasih banyak Bang Adi Napitupulu.
Bang Ray Rangkuti.
terima kasih banyak